Marko Simic kembali ke Persija Jakarta setelah sempat meninggalkan klub tahun lalu.
Ia menjadi pemain asing ketiga dan diganjar kontrak selama 2 tahun.
Kembalinya Marko Simic diumumkan langsung melalui laman resmi Persija Jakarta.
Marko Simic akan menjalani periode kedua membela Macan Kemayoran hingga 2 tahun ke depan.
Sebelumnya, Simic pernah bermain di Persija antara tahun 2018 sampai 2019.
Simic menjadi rekrutan pemain asing ketiga Persija Jakarta setelah Ondrej Kudela dan Ryo Matsumura.
Dengan demikian masih ada 3 slot pemain asing di Persija.
Bersama Persija, Simic sempat mempersembahkan berbagai gelar, di antaranya Liga 1 2000.
Piala Presiden 2018, Bus Fix Super Cup 2018, dan Piala Menpora 2018.
Ia juga meraih beberapa prestasi individu, di antaranya menjadi pemain terbaik Piala Presiden 2018.